Ikoh binti Engkus Saim. Yang orang Kuningan. Dadang tahlilan. Yang si pedut sampai tahlilan.
Sudah dengar berita belum?
Nggak boleh beli motor.
Kamu sampai dikubur.
Oh, kalau yang itu mah saya ingat, Ceng, Kum.
Itulah kalau orang tamak, takut kehilangan hartanya.
Semuanya tadi kubur, takut disita.
Sampai handphone masih hidup juga dikubur sama dia.
Kenapa sih, Mak, Pak Ustadz nggak boleh tahu?

Jadi kalau misalnya Maeros pindah ke Ciraos, pasti Pak Ustadz bakalan tahu.
Emak nggak seneng aja kalau dia tahu. Nanti dia sering main ke rumah emak.
Dedeh nih yang sering gembar-gembor.
Enggak, Mak. Kan Mak teh tahu sendiri. Apa sih yang bisa dirahasiain di Ciraos?
Iya bener deh. Lagian kan Ciraos isinya bapak-bapak semua, Mak.
Mak.
Yun, buka pintunya.
Akang mau masuk.
Akang nggak sengaja ngelihatnya, Yun.
Dia negur Akang.
Ya Akang tunggu balik.
Masa orang negur akang diem aja.
Akang kan udah janji gak mau main api lagi.
Punya rezeki dihambur-hamburin buat selingkuh.
Yun, buka Yun.
Gak ada yang lain.
Yuyun gak mau.
Iya, akang janji.
Kalau Yuyun dengar Akang masih ngobrol sama Yati.
Kita cerai beneran, Kang.
Akang pengen selamanya sama Yuyun.
Akang boleh masuk ya?
Saya mah masih mending.
Gila tapi banyak duit. Daripada.
Ceng, tumben deh ngaku gila. Tuh.
Sekarang dia ngaku, Kum.
Itu mah Tatang.
Nih si Aceng nih, inget gak, Kum?
Dulu dia gotong-gotong kardus.
Bang, mau pinjam obeng.
Motornya mesinnya mati.
Gara-gara bawa barang berat.
LED LCD lagi dah.
Saya kan udah bilang gak usah cerita cerita ke orang.
Barang biasa, Doi.
Saya mah kalau beli barang baru lagi.
Saya nggak mau kasih tahu kamu lah.
Boro-boro TV.
90 inci kan besar.
Kok gak kelihatan sih?
Emang supersonik beneran, pedut.
Kok kamu tahu sih kalau itu kardus kosong?
Ya tahu.
Kum, itu TV Supersonic 50 inci kan berat.
Kamu hebat, Ceng.
Nggak jatuh ngangkat supersonik.
Sama sama, Kang Dudung.
Istrinya Kang Dudung.
Iya, Cuk, makasih.
Silahkan duduk, Ce.
Rumahnya bersih banget, Cek.
Semuanya tersusun rapi.
Kang, begini atuh kalau ngurus rumah.
Saya memang begini suaranya dari dulu.
Gak apa-apa, Ce.
Ceu Edah kerja di luar di mananya?
Kerja di rumah.
Enak gak kerja di Hongkong?
Namanya juga kerja.
Jadi dienak enakin aja.
Saya buatin minuman dulu.
Gak repot atuh, Ce.
Kan lebih enak kalau ngobrol ada makanan dan minuman.
Jadi ngobrolnya lebih nyaman.
Gini dong, Kang, kalau urus.

Harga motor teh ya?
Kalau kita beli cash, harganya sekitar 16 juta.